Hari kedua Festival Semeru di Desa Ranupane Lumajang.
Dimeriahkan oleh kesenian kuda lumping khas warga Tengger.
Saat festival berlangsung, sejumlah pemain mengalami kesurupan.
Meski demikian, acara tetap berlangsung semarak dan dihadiri ratusan warga.
Sejumlah pemain kuda lumping ini mengamuk dan berlarian setelah beratraksi di lapangan Desa Ranu Pane, Kecamatan Senduro, Lumajang.
Mereka bahkan berjungkir balik di tengah lumpur.
Melihat hal ini, para penonton pun berlarian.
Para pemain kuda lumping mengaku hilang kesadaran saat mereka memulai permainan ini.
Semua gerakan, kata mereka, mereka lakukan tanpa bisa dikendalikan sendiri.
Mereka baru sadar setelah ditenangkan oleh pemuka adat setempat.
Kan sudah ada yang masuk Mas. Ini permainan, ini namanya seni apa ini?
Jaran kuda kepang.
Memang harus seperti ini ya?
Sebelum masuk lapangan, puluhan pemain kuda lumping asli suku Tengger ini keliling desa terlebih dulu.
Para pemain ini sudah menjalani latihan berulang kali hingga sudah berpengalaman menjadi pemain kuda lumping.
Festival Semeru ini digelar untuk memperkenalkan kesenian dan adat suku Tengger yang berada di lereng Semeru.
Berbagai kesenian khas Tengger mulai dari pakaian, kesenian bantengan,
Kuda kepang dan kuda lumping ditampilkan di sini.
Semua orang harus datang ke sini untuk membuktikan, datang ke sini untuk menikmati.
Tapi sekaligus ikut bersama membangun masyarakatnya juga.
Budaya mereka supaya tidak merusak lingkungan.
Festival Semeru juga mendapatkan antusiasme dari warga.
Kesenian kuda lumping ini menjadi kegiatan penutup Festival Semeru yang dilaksanakan selama 2 hari hingga Senin kemarin.
Nur Hadi Wicaksono.